Warga Desa Gorang Garang Taji, Kecamatan Nguntoronadi, Magetan,
Kamis pagi geger oleh jatuhnya sebuah balon udara raksasa.
Yang menimpa warung dan tempat parkir ambulans milik puskesmas tempat.
Warga semakin panik saat mengetahui balon yang jatuh itu.
Membawa petasan siap ledak.
Sejumlah warga lalu berupaya mengevakuasi balon.
Karena dikhawatirkan menimbulkan ledakan ataupun percikan api.
Masih ada sekitar 5 petasan berukuran besar yang belum sempat meledak. Panik lah, menyelamatkan itu langsung dikoyak-koyak. Takutnya kalau kena listrik, terus rame-rame diturunin. Takut listrik itu takutnya. Kalau mungkin kebakar, main mengenai puskesmas juga. Iya, banyak, keluar asap banyak. Iya, banyak banget asapnya keluarnya. Iya. Itu merconnya seperti apa itu, Mbak? Gede-gede gitu.
Hingga kini belum diketahui dari mana balon udara raksasa itu diterbangkan.
Namun warga mengaku di Desa Gorang Garang Taji,
Insiden balon udara yang jatuh di sekitar perkampungan.
Sudah kerap terjadi, terutama pada saat hari raya.
Namun biasanya balon hanya berdiameter 1 meter.
Sementara balon berukuran raksasa baru kali ini terjadi.
Warga sangat berharap kejadian serupa tidak lagi terjadi.
Karena sangat berbahaya.
Dan rawan menimbulkan kebakaran.